Terima kasih Anda masih bersama kami.
Berbagai cara dilakukan untuk mengisi waktu luang.
Salah satunya bergabung dengan paguyuban sepeda bahula atau sepeda kuno.
Dengan mengikuti komunitas ini, Anda akan sehat karena bersepeda.
Bahagia karena banyak teman.
Dan Anda akan mendapatkan beragam informasi dan beragam cerita pengalaman.
Dari para anggota lainnya.
Maruli Silitonga membeli sepeda ini tahun 1990.
Sepeda keluaran tahun 1942 ini digunakan sehari-hari untuk bekerja sebagai anggota TNI.
Hingga pensiun tahun 1984, Maruli setiap hari masih menggunakan sepeda tua ini.
Kini di usia 89 tahun, Maruli bersama sepeda kesayangannya.
Bergabung dengan Paguyuban Sepeda Baheula Bandung.
Yang ngerawat sepeda ini kita ya rajin ganti ini.
Segala rupa lah, bangsa pelor-pelornya segala rupa.
Kalau ada yang macet, ada yang ini.
Tapi memang masih Bapak gunakan sehari-hari?
Iya, tiap hari digunakan.
Paguyuban Sepeda Bahala Bandung terbentuk sejak tahun 2005.
Saat ini jumlah anggota PSBB mencapai 1.200.
Yang terdiri dari anak-anak hingga orang tua.
Untuk menjadi anggota PSBB, Anda cukup memiliki sepeda tua.
Pertama.
Dari bentuk sepedanya ya.
Terus dari buatannya. Ya.
Karena yang namanya ontel.
Otomatis ini adalah sepeda-sepeda lawas.
Sepeda-sepeda zaman dulu.
Waktu zaman perjuangan.
Karena di komunitas kita juga.
Ada sepeda yang terbitan.
atau dibuat tahun seribu sembilan ratus dua puluh delapan
Jadi seumur dengan perang Pangeran Diponegoro.
Setiap hari Minggu.
PSBB berkumpul di Taman Balai Kota Bandung.
Untuk berbagi informasi tentang kegiatan.
Dan seputar perawatan sepeda.
Dari sini kegiatan gowes bersama dilakukan.
Dengan rute berkeliling kota.
Sementara untuk kegiatan bulanan.
Gowes dilakukan keluar kota.
Atau memenuhi undangan dari berbagai daerah.
Dan setiap 3 tahun sekali.
PSBB menggelar Bandung Lautan Ontel.
Terus, terus.
Ya, bersama komunitas sepeda ontel.
Bandung tentunya selain kita dapat sehat.
Banyak teman dan banyak hal-hal informasi menarik.
Yang tentunya bisa Anda dapatkan di komunitas ini.
Selamat berlibur, Robi Sofwan Amin, Bandung.